Gubernur se-Indonesia meminta kenaikan gaji melalui Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Mereka menyampaikan perlunya kenaikan gaji karena kalah jauh dibandingkan dengan anggota DPRD.
JK pun merespon permintaan itu dengan menyatakan bahwa gaji presiden dan wapres juga kalah jauh.
Para gubernur curhat soal gaji dalam rapat kerja nasional Asosiasi Pemerintah Provinsi Seluruh Indonesia.
Atau APSI di Padang Kamis kemarin.
Ketua Umum APPSI Longki Djanggola yang juga Gubernur Sulawesi Tengah menyampaikan.
Bahwa keluhan tersebut kepada wakil presiden yang hadir di acara tersebut.
Ia menyebut gaji merupakan salah satu bahasan rapat APPSI.
Sebagai provinsi dengan APBD yang tidak terlalu besar, gaji anggota DPRD di tempatnya bisa mencapai 70 juta.
Sementara gubernur jauh di bawahnya.
Padahal tugas sebagai gubernur saat ini jauh lebih berat.
Wakil Presiden Jusuf Kalla merespon permintaan.
Itu dengan pernyataan serupa.
Menurutnya, bukan hanya gubernur yang bergaji kecil,
Melainkan juga presiden dan wakil presiden.
Karena suarakan suara mulut ini kami suarakan supaya pemerintah pusat juga tahu gaji kami sangat kecil. Tetapi karena tanggung jawab kita, maka tentu harus dijalankan dengan apa pun, karena juga walaupun gaji kecil, semua saudara semua, saya juga ikut berjuang mati-matian untuk menjadi pejabat.